Ibu yang bilang sendiri.
Ibu mana yang tega?
Lihat anaknya menderita.
Coba sekarang ibu lihat Putri.
Kalau bukan karena keadaan yang memaksa aku.
Untuk memisahkan mereka.
Aku juga gak akan tega.
Misahin mereka seperti ini.
Dulu waktu Mel masih mencintai pangeran.
Kasusnya hampir mirip-mirip sama.
Sama Putri dan Pangeran.
Cuman bedanya Mel cintanya bertepuk sebelah tangan.
Bu Nawang masih ingat kan?
Untuk menjauhkan Mel dari pangeran.
Bahkan Mel rela melakukan apa pun.
Mel rela melakukan.
Hal-hal yang tidak terduga.
Begitu juga dengan putri dan pangeran.
Semakin mereka kita larang untuk hubungan.
Cinta mereka akan semakin kuat.
Kalau kita merestui mereka.
Mereka akan jujur sama kita.
Kalau kita melarangnya.
Mereka akan kasih kebohongan-kebohongan.
Yang terus menerus ke kita.
Dulu sempat saya memaksa pangeran untuk mencintai Mel.
Tapi pangeran gak bisa, Put.
Karena pangeran sudah ada yang punya.
Bahkan saya rela mencampur adukan hubungan mereka.
Dengan bisnis keluarga mereka.
Tapi tetap nggak bisa.
Pangeran sudah ada yang punya.
Maksud Pak Remon Putri.
Dari matanya pangeran.
Pangeran tulus mencintai Putri.
Bahkan pangeran rela meninggalkan semua fasilitas yang dikasih ke papanya.
Hanya untuk Putri.
Anak-anak remaja seperti Pangeran dan Mel.
Butuh fasilitas yang kita kasih.
Tapi tidak dengan pangeran.
Pangeran rela melakukan apa saja untuk Putri.
Sebenarnya saya juga nggak tega pisahin mereka, Pak.
Rasanya nyakitin sekali.
Dia bisa begitu ke saya sama Putri, Pak.
Kalau itu dia lakuin cuma ke saya.
Saya bisa terima.
Tapi kalau dia lakuin ke Putri, Pak.
Saya nggak bisa terima.
Selama Bu Nawang kenal saya.
Pak Alex tidak akan menyakiti Bu Nawang dan Putri.
Pak Alex tidak akan menghina Putri dan Bu Nawang.
Atas cintanya pangeran ke Putri.
Maafin ibu ya, Pangeran.
Ibu masih trauma.
Ibu masih trauma apa yang menimpa Putri.
Ibu belum bisa merestui kamu.
Bu, jangan, Bu.
Prince. Bu, tunggu saya mohon.
Pak Regar, Pak Regar, tunggu.
Pak Regar, saya mohon Pak Regar.
Putri, kamu dengerin ibu saya.
Udah.
udah udah udah
Ibu.
udah udah udah
Pangeran udah coba buat berdiri, Ji.
Lu bisa sembuh.
Cinta bukan mengajarkan kita menjadi lemah.
Cinta justru membangkitkan kekuatan yang ada di dalam diri kita.
Melihat kekuatan cinta Putri untuk pangeran.
Dan cinta pangeran untuk Putri.
Tapi gue bersyukur.
Karena gue bisa menjadi saksi.
Betapa besar kekuatan cinta mereka.
Maafin aku ya Putri usus goreng.
Kenapa sih kamu nekat banget?
Harusnya aku yang minta maaf.
Karena aku selalu janji sama kamu.
Kalau kita akan lewatin semuanya sama-sama.
Maafin aku, kamu harus sendirian.
Maafin kalau aku gak ada buat kamu.
Tapi aku janji aku akan berusaha untuk melindungi kamu.